Allah, kuatkanlah hambamu ini ya Allah, hamba lelah. Hamba lelah. Gue bukannya mau ngasih handphone ini ke lo.
Lihat video yang ada di dalam ini.
Nyomud teh hebat.
Surti teh bisa ada di dalam HP ini.
Kalau tahu begini teh nyomud bilang-bilang sama Surti.
Biar Surti teh dangdan.
Biar cakepan dikit.
Atuh nggak begini, nyomud.
Tapi segini juga.
Udah cantik Surti teh. Ah.
Kok gue pengen nangis?
Jangan, ntar Teh Surti ikut nangis.
Ada lo di sini.
Lo tuh bener-bener keterlaluan.
Ih, Surti mah gak tahu.
Kirain mah nyuting Surti.
Adriana selalu hebat.
Surti mau ke dapur.
Dulu, mau ngelarin kerjaan Surti.
Terus apa lagi?
Semua itu harus ada hukumannya.
Duduk di kursi panas.
Lo suka dipijit? Hehe.
Atuh kan Surti teh.
Capek banget kan?
Suka dong dipijit kan?
Lah, suka lah nyoba.
Saya mau memberikan sesuatu buat kamu.
Duduk di kursi panas.
Maksudnya nyomud teh mau dipijitin sama Surti kayak di spa gitu.
Itu loh nyomud yang suka ada di TV-TV.
Yang dipijit-pijit sambil nungging begini.
Ya Allah, kuatkanlah hambamu ini.
Duduk di kursi panas.
Mau dipijit?
Surti begini dong.
Lo duduk di bawahnya.
Duduk di bawah.
Di sini gitu.
Duduk di bawah.
Di sini gitu.
Oh ya empuk.
Coba dipegang lagi, empuk.
Enak banget kan?
Mulai sekarang lo pijit ini.
Lo sepah ini kursi.
Lo sepas sampai dia kagak pegel lagi.
Karena ini kursi capek lihat muka lo.
Capek ngeliat kelakuan lo.
Capek liat pengkhianatan lo.
Mendingan nyomud aja di sebelah sini sama Surti dipijit-pijit enak.
Gue gak akan pernah mau dipijit sama tangan lo itu.
Mijit badan gue yang super duper mulus kayak gini.
Lo sepah itu kursi.
Mot, gimana tadi udah ketemu Abah?
Saya diusir, Om.
Gak usah datang datang lagi ke sana.
Hampura nya Om Dudung ya, ini semua kesalahan Om Dudung.
Jadi asa dosa saya sama kamu mah teh.
Enggak, Om.
Bukan salah Om Dudung.
Pokoknya Mondi gak mau salahin siapa-siapa.
Ini takdir, Om.
Ya, ini udah jadi.
Bagian dari jalan hidup yang harus aku lalui, Om.
Udah, aku gak masalahin ini.
Jadi begini, Mod.
Biarkan Om Dudung, Om Diding sama Om Dadang.
Membujuk si Abah.
Supaya si Abah teh balik lagi sama kamu ya.
Mondi makasih banget sama Om Dudung. Tapi
Gak usah bilang Om Dadang, Om Diding masalah ini.
Kita lihat aja nanti ke depannya gimana, Om.
Tapi gak apa-apa, bener.
Justru Mondi malah gak enak kalau Om Dudung sama Om Dadang, Om Diding bantuin Mondi ya.
Bot, tapi ini semua salah Om Dudung.
Jadi Om Dudung teh harus bertanggung jawab begitu ya, Mod ya?
Mondi minta banget dengan mohon.
Selama ini Om Dudung udah bantu banyak banget.
udah kali ini tolong bantu moni untuk gak bilang ke abah ya
Kalau gitu Mondi pamit dulu, Om.
Sekalian salamin buat om-om yang lainnya.
Duh, kasihan si Kemot.
Ini semua salah saya, eh. Padahal si Kemot anaknya baik.
Jadi jelema teh heuras-heuras teuing hulu.
Tapi mudah-mudahan dengan adanya masalah ini.
Neng Raya sama si Kemot jadi lebih dewasa. Ah. Duh.
Ya, jangan nangis atuh, Neng ya.
Kalau sengaja nyakitin Neng.
Katanya gak mau Neng disakitin.
Sendiri gitu.
Gusti, siapa yang mau nyakitin Neng?
Abah mah pengen lihat Neng senang.
Bobo jahat.
Padahal tadi tuh.
Ini baru aja baikan lagi sama Mondi.
Tapi sekarang abah malah ngejauhin lagi Neng sama Mondi.
Sakit, Abah sakit.
Ini Abah memang nggak mau liat Neng pagi. Kata siapa?
Apa, Neng?
Justru Abah teh pengen lihat Neng bahagia.
Abah teh nggak pengen lihat Neng disakitin, apalagi sama si Kemot.
Nih. Ah, mau terus.
Perasaan Neng. Jadi bingung.
Tah. Tah.
Kumaha ieu si Abah?
Tahu, saya juga bingung.
Lagi galau, hati-hati.
Naon eta beungeut ditekuk kitu?
Kurang sedih euy ningali si Neng leweh wae.
Si eta teh nyalahkeun we.
Orang gara-gara ngusir si Kemot.
Tah, cek saya oge, Bah.
Orang tua mah ya.
Jangan ikut campur urusan anak muda.
Jadi kieu tah.
Apalagi disakitin si Kemod.
Gelo doang orang tua yang begitu.
Teh.
nong gelok doang orang tua